Aksi massa Forum Masyarakat Minangkabau dimulai dari pintu keluar Masjid Raya Sumatera Barat Minggu pagi.
Arak-arakan massa bergerak sekitar 10 km melewati jalan-jalan utama kawasan Gunung Pangilun.
Menuju Lapai Ulak Karang, Veteran, hingga kawasan Pantai Padang.
Suara takbir bergema sepanjang jalan yang dilewati sambil membawa sejumlah spanduk dan bendera Palestina.
Serta bendera Indonesia.
Massa menyatakan protes terhadap serangan yang dilancarkan Israel terhadap Palestina. Tujuan kita untuk seperti yang kita katakan tadi kan untuk aksi pembebasan Palestina, supaya Palestina terbantu oleh kita baik dengan doa.
Upaya dan dengan usaha-usaha lain sehingga mereka tidak disudutkan lagi, dihina lagi, dan ujung-ujungnya mereka bisa merdeka menjadi negara sendiri. Pengurus Cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Grobogan, Jawa Tengah menggelar doa bersama bagi Palestina.
Yang diikuti sekitar 2.500 orang.
Doa bersama dilaksanakan dengan napak tilas di 5 lokasi makam Waliullah yang berada di Kabupaten Grobogan.
Yakni makam Kiai Haji Hamzah Matni Jagalan, Ki Ageng Getas Pendowo di Kuripan.
Ki Pati Wonosalam Badial, dan makam Ki Ageng Katong, Desa Katong.
Doa bersama ditujukan untuk kaum Muslim Palestina yang berada di tengah peperangan antara tentara Hamas dan Israel.
Agar berakhir aman dan damai.
Ratusan massa komunitas pegiat lingkungan, sekolah alam, hingga ojol menggelar aksi solidaritas tragedi kemanusiaan perang Israel-Palestina.
Di pelataran Tugu Kujang, Kota Bogor, Jawa Barat, Minggu sore.
Aksi kecaman dilakukan dengan menggelar orasi dan aksi teatrikal.
Aksi dilakukan sebagai bentuk keprihatinan warga atas peperangan Israel Palestina yang menelan ribuan korban jiwa warga sipil.
Sementara massa menuntut pemerintah Indonesia untuk mendesak upaya perdamaian di Jalur Gaza.
Serta terciptanya kemerdekaan rakyat Palestina yang sudah berlangsung puluhan tahun.
Usai berunjuk rasa selama lebih dari 2 jam, massa membubarkan diri.
Aksi serupa juga dilakukan oleh massa dari komunitas Muslim pada Sabtu sore.
Tim Liputan CNN Indonesia.